Kenapa nggak kamu angkat?
Saya lagi di tempat Kak Ubed biasa jualan.
Tapi Kak Ubednya nggak ada.
Saya telepon juga nggak diangkat.
Kamu jangan bohong.
Saya barusan ketemu Kang Idris.
Kelihatannya ada yang Akang pikirin.
Kekacauan yang ada sekarang.
Tanggung jawab saya.
Itu peninggalan saya.
Kekacauan di pasar.
Itu semua permainan Jamal.
Orang yang seharusnya.
Sebelum saya pensiun.
Kita nggak cukup hanya dengan main otak.
Kamu ada ide?
Gak ada, Bos.
Kang Idris itu orang yang misterius.
Yang bisa ngerti dia cuma Kang Mus.
Juta.
Saya kecewa sama Diza.
Bukan cuma kecewa sama Dija.
Tapi juga sama Padli.
Otak pengkhianatan di terminal.
Main politik adu domba.
Dia bukan cuma main otak.
Tapi juga main otot.
Fadli mau ngerebut Dija dari saya.
Semua demi kekuasaan.
Dendam si Jamal ke saya.
Dendam si Jamal.
Ke Kang Bahar.
Pengen dipandang orang.
Seperti Kang Bahar.
Tapi caranya salah.
Dia petantang, petenteng.
Dilempar ke tahanan.
Gak mau peduli.
Karena itu bukan urusan bisnis.
Bukan urusan kerjaan.
Marah sama Kang Bahar.
Begitu keluar dari tahanan.
Dia mulai bikin perhitungan.
dia mulai bikin perhitungan
Saya lagi di tempat Kak Ubed biasa jualan.
Tapi Kak Ubednya nggak ada.
Saya telepon juga nggak diangkat.
Jangan galak-galak atuh.
Teh Kirani lagi nonton TV.
Teh Kinasi lagi pergi.
Ngurus pindahan sekolah anak-anaknya.
Aku lagi duduk.
Nerima telepon dari kamu.
Teh Kinasi lagi ngurus pindahan sekolah anak-anaknya.
Memangnya Teh Kinasi mau pindah ke Bandung?
Amin udah dapet kerjaan di Jakarta.
Kerja di mana?
Jauh-jauh merantau ke Jakarta cuma jadi supir.
Kerjaan kamu apa?
Lebih bagus dibanding jadi supir.
Kalau ada yang nanya ke kamu?
Mungkin Amin juga nggak bangga kerja jadi supir.
Tapi dia gak malu buat bilang jujur.
Kok jadi panjang?
Oh, kamu mau udahan nelfonnya?

Jalani tugas sebagai seorang copet. Siap, Bos. Jangan risau, jangan galau.
Jangan resah, jangan gelisah.
Kelihatannya lagi galau.
Kalau saya enggak.
Cuma mikirin dia aja.
Ubed patah hati.
Udah aku duga dari dulu.
Akhirnya bakalan kayak gitu.
Karena sudah biasa.
Itu bisa kita anggap bukan lagi sebagai persoalan.
Lebih cocok kalau kita sebut sebagai.
Diza yang salah.
Diza kan belum jadi pacarnya Ubed.